Selanjutnya, Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Suharso Monoarfa menjelaskan.
Defisit APBN tahun 2022 bisa naik 400 triliun rupiah akibat kenaikan harga minyak dunia.
Hal tersebut dimungkinkan terjadi mengingat harga minyak dunia terus mengalami kenaikan.
Hingga mencapai 90 dolar Amerika per barrel.
Padahal asumsi APBN tahun 2022 berada di angka 68 dolar Amerika Serikat.
Menteri PPA sekaligus Kepala Bappenas Suharso Monoarfa menambahkan,
Pemberian sejumlah insentif pajak kepada dunia usaha yang tidak memberikan hasil balik kepada perekonomian. Pihaknya menghitung defisit APBN 2022 dapat mencapai 380 hingga 400 triliun rupiah.
Karena kenaikan harga komoditas dunia, terutama minyak bumi.
Atau setara 868 triliun rupiah.
Angka tersebut berasal dari pendapatan negara sebesar Rp1.846,1 triliun.
dengan belanja negara sebesar dua tujuh ratus empat belas dua
Dengan mengacu asumsi harga minyak dunia di angka 68 dolar Amerika Serikat.
Sekarang kita punya APBN itu.
Sekarang menyentuh di harga 90-an dan saya kira itu pasti kita akan defisit tambahan.
Sekitar hampir 400-an triliun, 380 sampai 400 triliun.
Memang kita ada windfall, tetapi karena kita subsidi dan seterusnya.
Jadi saya kira memang saya.
Tone saya sebenarnya belanja non-ops KL itu tolong dilihat lagi.
Saya ingin diturunkan gitu.